Sementara itu, saudara, tadi pagi pasangan 01 juga sudah terlebih dulu membacakan permohonan.
Dan tim hukum nasional Anies Mohaimin yaitu Bambang Wijayanto.
Menyatakan gugatan hasil Pilpres 2024 diajukan karena terjadinya kecurangan dalam proses pemilu.
Di mana Presiden Jokowi dinilai menggunakan kekuasaan untuk mendukung anaknya.
Gibran Rakabuming Raka yang menjadi calon wakil Presiden Prabowo Subianto.
Hasil perhitungan suara untuk 02 di atas diperoleh dengan cara yang melanggar azas pemilu.
Dan prinsip penyelenggaraan pemilu bebas, jujur, dan adil.
Tiga azas itu dilanggar secara serius oleh mesin kekuasaan.
Mulai dari pelibatan lembaga kepresidenan.
Dukungan Presiden Joko Widodo.
Pelumpuhan independensi penyelenggara pemilu.
Manipulasi aturan persyaratan pencalonan.
Dan penyalahgunaan anggaran negara atau bansos.
Yang disalahgunakan untuk menggerakkan mesin pemenangan paslon dua.
Yang calon wakil presidennya secara jelas adalah anak kandung dari Presiden Joko Widodo.
Fakta hukum bahwa dukungan Presiden Joko Widodo dapat dimaknai sebagai.
Manifestasi dari sikap dan perilaku patronasi.
Yang mensugesti peran para menteri di kabinetnya untuk memberikan dukungan terbuka.
Dan di sebagiannya bahkan ikut terlibat secara intensif di dalam kampanye.
Untuk mendukung putranya sebagai calon wakil presiden.
Patronasi presiden tersebut mensugesti menteri kabinet dan menggerakkan dan mengaitkan.
Program-program kementerian yang ditujukan untuk menarik dukungan dari pemilih agar pemilih.
Pasangan agar memilih pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Di mana anaknya presiden menjadi calon wakil presiden.